Gak ada. Bocil, Al Maliki. Nggak ada. Di mana ini? Aduh. Ah.
Kok dia nggak ada juga di mari? Terus dia mana sih Al coba? Al, kamu di mana?
Aisyah, besok tahu. Teriak-teriakan aja. Apaan sih? Kamu siapa? Aku siapa ya? Aduh. Kamu siapa?
Maliki. Aku siapa dong? Hah? Aku tuyul. Hah? Ah, iya, aku tuyul.
Itu apa ya? Ah, ternyata nggak tahu. Tuyul itu apa ya? Tuyul itu sejenis setan. Oh, tuyul itu sejenis.
Takut. Ah! Kabur! Kok dia duluan sih yang kabur? Ih, dasar bocil!
Teriak-teriakan mulu. Ntar kalau kuping aku tatit gimana?
Mau tanggung jawab.
Bocil, ngapa kamu balik lagi kemari?
Jalan buntu. Ah? Udah tahu jalan buntu. Terus balik lagi ke sini nggak takut sama aku? Sekarang kamu mau ke mana?
Tuh, tuh, tuh, tuh. Tumpeng. Bukan. No, no. Tuh, tuh. Apaan? Tuh, wa, ga, pat. Itu. Bang Al kenapa? Tuh. Tuh. Ayo, capek nih.
Lihat gak? Enggak. Cucian deh lu, dia nggak ngeliat.
Eh, ingat, nggak boleh ketahuan. Kalau sampai ketahuan, ntar mulutnya aku jijilin cabe. Mau?
Wah! Ya! Teriak-teriakan lagi, teriak-teriakan lagi. Kuping aku kan sakit. Bocil, bocil, dia lari ke sono lagi. Itu kan buntu. Udah, aku kejar dulu. Bocil.
Kenapa ya? Sungguh membingungkan.
Ke mana ya tuh bocil?
Al, bocil, gak ada. Bocil, Al Maliki, nggak ada. Gimana ini? Aduh.
Kok dia nggak ada juga di mari?
Al, kamu di mana, Al?
Masa dia di kolam renang sih kan gak mungkin.
Tapi ketahuan nih. Kalau ketahuan sama manusia, urusan bisa berabe.
Kok kamu main di kolong meja?
Tuan Bos Aladin.
Kamu kan tuyul.
Iya bener nih, Tuan Bos Aladin.
Kita akan jumpa lagi.
Gantungan gini kayak anak koala.
Turun ah. Aleman jadi tuyul, so asik. Peluk-peluk aja. Tuh, Tuan Bos gitu dia tuh. Kan? Biar lebih asik kita ngobrolnya.
Mendingan kamu naik di situ. Gitu. Iya, naik. Ya mana bisa? Susah. Mau ditaikin? Iya. Manja jadi tuyul. Kan dari
Dulu Tuan Bos. Kenapa? Kena ini. Oh, tuyul bisa sakit juga? Ya iyalah, tuyul juga punya rasa. Kirain. Ini Tuan Bos, udah dah.
Jas merah, jangan pernah melupakan sejarah. Dan juga nih yang namanya kacang lupa kulit nih.
Semut kali ya nyenggol gua. Lu bener-bener ya? Uang Bang Ian udah hilang. Sekarang lu mau takut-takutin gua. Ada
Tuyul segala lagi ya. Emang beneran ada tuyul tuh. Emang tuyul bentuknya gimana? Mau tahu model tuyul kayak gimana? Iya, mau.
Jelek. Jelek. Kecil. Botak. Keriput. Keriput. Jadi tuyul lagi. Kalau dia ganteng dia main sinetron nggak jadi tuyul. Iya juga sih. Be.
Ke tuyulnya, gua mau ketemu. Terus? Gua mau bisnis sama dia. Gua mau rekrut jadi pegawai gua supaya dia nyolong-nyolong uang.
Uangnya kasih ke gua. Ini aja dia tapi pengen pulangin ke dunianya biar dia tobat. Jangan.
Jangan. Biar dia nuyul ya. Oh. Tolong juga sampein ke dia. Hah? Gua sama dia mau bikin PT. PT Tuyul.
Internasional. Dan satu lagi, Be. Bilangin sama si Tuyul, dia harus tetap semangat. Yeah. Hah, ini orang habis makan apa sih? Mulutnya bubat.
Tiba-tiba ada bau kabel kebakar seperti bau comberan ya? Lah kan mulut tuyul emang bau.
Mukanya mirip-mirip yang itu tuh, yang suka pansos-pansos dan suka dikata-katain.
Habis kelakuan tuh manusia songong sih sama aku.
Oh, jadi kamu yang ambil duit Abang TB?
Eh, ini duit udah jadi hak milik aku.
Eh, Bang Tuyul.
Tahu kan dari sononya udah begitu.
Udah, gak usah bahas gituan lah.
Ah, udah deh. Sekarang kita kembali ke topik.
Ya kan? Udah, ngaku aja kalau dirimu ini adalah Tuan Bos Aladin.
Dulu kan Tuan Bos itu telah meninggalkan aku.
Dulu aku tuh dipanggilnya Banjit.
Terus gara-gara Tuan Bos pengen pergi aja.
Aku diambil dah tuh sama si Lahap.
Sekarang dia ganti nama jadi Kusen.
Kusen mah bangunan.
Bangun pintu ya. Ah, kucing.
Iya. Terus dimasukin ke dalam bambu.
Terus aku disuruh mencuri.
Jadi tuyul suruh mencuri uang tuh kayak begini. Astagfirullahaladzim.
Setahu TB nih ya, Bang.
Aladin tuh punya peliharaan kecil.
Iya, itu aku.
Bukan, itu monyet.
Udah, aku mau lanjut cari Al.
Pokoknya tuntar duit harus dibalikin ke Bang Ian ya.
Cabangnya TB itu yang tadi.
Awas nggak dibalikin.
Gimana tuh jadinya?
Aduh, yang pecahin siapa? Kenapa jadi nanyanya ke TB?
Ah udah, ntar TB yang kenal lagi sama emak.
Mau sholat johor, Mak.
dikut deh dimasukin emak
eh yuk yuk